Kalau kalian bisa membawa nama baik dan nama harum sekolah kita nanti.
Ya, mudah-mudahan kami bertiga bisa membanggakan nama baik sekolah kita.
Guys, pokoknya kali ini kita nggak boleh ngecewain Bu Eka, guru pembimbing kita.
Kita tuh harus belajar.
Kalau modal yakin aja nggak cukup kan?
Kali ini nggak boleh sampai lupa dan nggak boleh sampai ada yang ketinggalan. Gimana?
Siapa tuh cewek?
Cepet banget anak baru udah dapet gebetan.
Padahal baru aja mau gue deketin.
Tapi gak masalah.
Emang udah hobi gue kok.
Bikin renggang hubungan orang lain.
Cynthia gitu loh.
Kita gak usah barengan deh ya jalannya.
Ke sana aja ya.
Rob, please jangan bilang sama temen-temen gue ya kalau misalkan tadi pagi kita bareng.
Akhirnya Dara datang juga.
Alhamdulillah, Dara gak kenapa-napa.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Gue gak salah lihat deh.
Tuh anak baru pegangan tangan sama si Dara.
Kok Daranya diem aja?
Jadi semalam itu gue... Udah gak apa-apa.
Yang penting lo gak kenapa-napa.
Soalnya gue sama Ariel tuh khawatir.
Kalau lo kenapa-napa.
Sekaligus gue beliin minuman buat.
Ntar keburu dingin.
Yuk kita makan yuk.
Ya, lu kayak baru kenal gue kemarin sore aja.
Gue harus cari tahu apa yang sebenarnya terjadi.
Dan habis ini bakalan ada berita yang heboh banget.
Bubarnya geng jomblo.
Wih, ada sambalnya nggak nih?
Lo anak baru kan di sekolah ini?
Ini cowok ganteng banget ya.
Kalau dilihat dari deket.
Tangannya juga lembut.
Cocok banget nih.
Kalau jadi calon mantu bokap gue.
Gue ke kelas dulu deh.
Gue kan belum nanyain soal hubungan dia sama si Dara.
Kok muka lo cemberut gitu sih?
Lo cemburu kan?
Lo liat sendiri kan si Dara cemburu.
Gue tuh kasian banget sama lo berdua.
Waktunya udah gak akan panjang lagi buat geng jomblo kalian ini bubar.
Dan lo juga bakal kehilangan satu-satunya temen favorit lo ini.
Tadi gue liat Dara sama.
justru kita yang kasihan sama robin
Justru kita yang kasihan sama lo.
Tapi cewek itu gak peduli sama lo.
Masih aja lo pepet.
Apa mungkin Cynthia tahu sesuatu?
Cynthia itu pengen banget ngehancurin persahabatan kita bertiga.
Soalnya dia itu iri.
Jadi dulu Cynthia itu juga punya sahabat.
Sama kayak gue Ariel sama Novi.
Tapi ternyata salah satu dari sahabatnya itu ada yang berkhianat.
Jadi pacarnya si Cynthia direbut sama sahabatnya sendiri.
Akhirnya geng mereka bubar.
Karena cowok gitu, geng mereka bubar.
Maka dari itu, Rob, gue gak mau cuman gara-gara lo.
Persahabatan gue, Ariel sama Novi bakalan hancur.
Lu nuduh gue mau ngancurin persahabatan geng jomblo gitu?
Ya, gue gak tahu.
Tapi sekarang masalah yang paling penting adalah kita nggak boleh ketemuan di dalam sekolah.
Kalau misalkan kita pengen ketemuan di luar lingkungan sekolah aja.
Siap, laksanakan ibu.
Udah, lanjut makan.
Kalau yang ini gue udah ngerti sih.
Oh, yang itu.
Ada nggak sih?
Ra, coba lihat jawaban lo.
Lo udah ngerti belum sih?
Udah kenyang minum mulu dari tadi.

satu dua tiga
Kita akan mengadakan lomba sains olimpiade ke depan.
Jadi untuk kalian bertiga.
Ibu sangat berharap sekali.
Supaya kalian mempersiapkan lebih giat belajar.
Baik fisik maupun mental.
Juga menjadi panutan buat murid-murid yang lain dan sekolah lainnya.
Ibu percaya sekali kalau kalian bisa membawa nama baik dan nama harum sekolah kita nanti.
Ya, mudah-mudahan kami bertiga bisa membanggakan.
Nama baik sekolah kita.
Guys, pokoknya kali ini kita nggak boleh ngecewain Bu Eka, guru pembimbing kita.
Kita tuh harus belajar.
Kalau modal yakin aja nggak cukup kan?
Kali ini nggak boleh sampai lupa dan nggak boleh sampai ada yang ketinggalan.
Udah mendingan sekarang kita pulang ke rumah gue aja langsung yuk.
Soalnya gue udah print soal IPA dari internet.
Ntar tinggal kita kerjain bareng-bareng.
Ra, lu dengerin apa yang gue omongin kan?
Gue denger kok, Ril. Cuman kayaknya kali ini gue harus absen deh.
Lu tuh kenapa sih, Ra? Akhir-akhir ini kayaknya lu tuh sibuk banget deh.
Gue juga gak ngerti, Ril, gue kenapa.
Mungkin gue lagi jenuh aja kali.
Lo itu jenuh sama kita atau jenuh sama pelajaran?
Guys, gak mungkin lah gue jenuh sama kalian berdua.
Kalian berdua itu udah kayak nyatu di dalam diri.

meberka duen ga yuk
saya betul uburn enam hari lagi dietta tweaken estimates